Terkadang kita sering lupa.
Kisah kehidupan hanya sementara.
Semua sibuk berlomba-lomba mencari jati diri.
Banyak di antara kita yang gagal memahami tentang arti identitas.
Selagi kita memegang teguh warisan budaya.
Sudah lebih dari cukup.
Untuk memahami dari mana kita berasal.
Kain ulos adalah bukti yang mengingatkan kita tentang kehidupan.
Mulai dari lahir hingga kita menutup usia.
Kebanggaan tentang nilai-nilai luhur.
Dan itu juga yang menjadi komitmen Bank Indonesia.
Akan selalu menjaga sinergisitas.
Pelestarian kain ulos bersama seluruh UMKM.
Yang ada di seluruh Indonesia.